Di depan seluruh anggota Komisi 11 DPR, Sri Mulyani mengungkap bahwa mayoritas transaksi mencurigakan sebesar 349 triliun rupiah yang disebutkan oleh Menko Polhukam Mahfud MD bukanlah dari Kementerian Keuangan.
Setelah mendalami 300 surat laporan yang dikirimkan oleh PPATK, Sri Mulyani menyebut bahwa total 349 triliun tersebut terbagi menjadi tiga klasifikasi utama.
Yang pertama adalah 100 surat yang ditujukan ke aparat penegak hukum atau kementerian lembaga lain sebesar 74 triliun rupiah, 65 surat terkait dengan data transaksi korporasi eksternal dengan nilai 253 triliun rupiah, serta 135 surat terkait dengan pegawai dan korporasi senilai 22 triliun.
Surat terakhir ini, di mana terbagi 18,7 triliun transaksi korporasi dan 3,3 triliun adalah transaksi pegawai Kementerian Keuangan.
Nilai 3,3 triliun rupiah ini adalah transaksi debit kredit pegawai Kemenkeu, termasuk penghasilan resmi, transaksi keluarga dan jual beli harta dalam kurun waktu 2009 hingga 2023 yang telah ditindaklanjuti oleh Kementerian Keuangan.
Dari 22 3,3 tadi ya, yang itu kan sudah, dan itu semuanya tadi seperti saya sampaikan sudah ditindaklanjuti ya, kalau dia menyangkut ada unsur dari Kementerian Keuangan.
Tadi kan kita sudah melakukan langkah-langkah korektif terhadap 193 ya dari pegawai kita.
Kalau ada transaksi yang kemudian berhubungan dengan fraud, yang kemudian ada indikasi pidana, kita kemudian menyampaikan ke APM. Dan jumlahnya, serta kerjasama dari Inspektorat Jenderal dengan.
Anggota Komisi 11 DPR dari fraksi Golkar, Misbakun, menyayangkan penjelasan Sri Mulyani yang dinilai tak cukup memperjelas.
Jelas akar masalah dari dugaan transaksi mencurigakan sebesar 349 triliun.
Meski sudah menjelaskan bahwa mayoritas transaksi tak terjadi di Kementerian Keuangan, Misbakun berharap Sri Mulyani seharusnya bisa lebih detail untuk menjelaskan dugaan transaksi bermasalah yang telah dilaporkan oleh PPATK senilai 349 triliun tersebut.
Tidak terdeteksi sejak awal.
Sementara Menteri Keuangan cerita reformasi itu mulai tahun 2000.
Sampai 2023 dan program yang akan datang sampai 2025 malah disebutkan programnya.
Tetapi untuk mendeteksi dini, itu aja tidak bisa kemudian memberikan klarifikasi.
Dan jawabannya muter-muter.
Dan cenderung untuk apa?
Untuk seakan-akan tidak ada sesuatu yang luar biasa dari jawaban itu.
Everything is okay.
Gitu loh. Everything is okay.
Apa yang menjadi keinginan masyarakat untuk menggali informasi lebih jauh?
Menggunakan dua yang terbesar saja dulu.
Selanjutnya DPR akan menggelar rapat bersama Komite Tindak Pidana Pencucian Uang yang diisi oleh Sri Mulyani.
Ivan Yustiavandana, serta Mahfud MD di Komisi 3 DPR untuk memperjelas duduk perkara dari isu transaksi mencurigakan 349 triliun ini.
Ausriun Dholu, Fajar Bolivia, Jakarta.